Pelanggaran masih terjadi hingga hari kedua pemberlakuan perluasan ganjil genap di sejumlah ruas di Jakarta.
Nah, kebanyakan dari mereka tidak mengetahui bahwa jalan yang dilaluinya ini masuk kawasan ganjil genap.
Padahal sudah sosialisasi ya kemarin ya.
Sementara itu, penerapan sistem ini belum bisa membuat kualitas udara Jakarta menjadi lebih sehat.
Gubernur Jakarta menilai bahwa perbaikan perlu dilakukan secara bertahap.
Diambil masalahnya, kecuali saya memang benar-benar melanggar jalan. Ini habis servis mobil, harus diambil, nggak bisa di sini, nggak bisa ditaruh di situ gitu. Sedangkan rumah saya di Ancol.
Protes dilontarkan oleh salah satu pengemudi saat ditilang oleh petugas dari kepolisian dan suku Dinas Perhubungan Jakarta Utara di Gunung Sahari Raya, Pademangan pada Selasa sore.
Pengemudi ini terjaring razia penindakan bagi yang melanggar ganjil genap.
Protes juga diajukan oleh pengendara lain.
Ia menyebut tidak mengetahui jika Jalan Gunung Sahari Raya ini menjadi salah satu yang diberlakukan ganjil genap.
Nggak tahu. Bapak dari mana ya, Pak?
Terus nganter orang ke Marina.
Oh, ini ojek online, Pak.
Emang baru pertama kali lewat sini, Pak?
Baru pertama kali.
Biasanya narik di mana, Pak? Wilayah mana?
Oh, daerah-daerah Cengkareng.
Jadi nggak tahu kalau di wilayah ini terkena ganjil genap.
Menurut Kanit Turjawali Jakarta Utara pada 10 September 2019, petugas kepolisian memberikan 385 sanksi tilang kepada pengendara yang melanggar.
Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta mengklaim perluasan ganjil genap ini berdampak baik pada kualitas udara.
Dikutip dari laman airvisual.com, sejak Minggu indeks polusi Jakarta cenderung menurun.
Pada Minggu 8 September, Air Kualitas Indeks atau AQI berada di angka 104.
Hari berikutnya, indeks menurun menjadi 100.
Sementara pada Selasa, AQI sudah berada di angka 100.
Meski demikian, kualitas udara Jakarta masih di atas 100.
Artinya kualitas udara tidak sehat.
Gubernur DKI Jakarta mengatakan indikator kualitas udara selama satu hari setelah kebijakan tidak bisa dijadikan gambaran kebijakan ganjil genap secara keseluruhan.
Anies mengungkapkan indikator positif diberlakukannya kebijakan ganjil genap dapat dilihat dari data pengguna transportasi umum di Jakarta.
Yang mencapai rekor tertinggi pada penerapan kemarin.
Jadi alhamdulillah kemarin jumlah penumpang Transjakarta.
Mencapai rekor lebih dari 820 ribu, tidak salah, penumpang per hari.
Menunjukkan bahwa banyak dari masyarakat yang makin menggunakan kendaraan umum.
Apalagi kalau ditambah dengan pengguna MRT dan angkutan lain.
Berarti dalam satu hari sudah hampir 1 juta warga Jakarta.
Yang menggunakan kendaraan umum.
Sistem perluasan ganjil genap diberlakukan di 25 ruas jalan di wilayah DKI Jakarta dengan durasi diperpanjang.
Bagi pengemudi yang melanggar akan dikenakan tilang dan denda sebesar Rp500.000.
Tim Liputan, CNN Indonesia.